Keluarga korban histeris saat mendatangi Puskesmas Tanjung Sari.
Mereka mendapati anggota keluarga mereka sudah tak bernyawa.
Empat pekerja ini meninggal dunia setelah terjatuh dari ketinggian sekitar 30 meter.
Di Dusun Pasir Angin, Desa Margaluyu, Kecamatan Tanjung Sari, Kabupaten Sumedang.
Tower emergensi penyangga saluran udara tegangan ekstra tinggi atau sutet.
Yang mereka bongkar roboh pada Rabu malam.
Diduga peristiwa ini terjadi karena tanah yang labil dan tiupan angin kencang.
Bongkar tower sementara. PLN itu kan? Ya, PLN. Lagi kerja berempat di atas.
Gak tahu seling yang angkur di bawah copot, yang di sawah Roboh. Roboh.
Kan di atas sawah, jadi anggurnya gak kuat.
Keempat pekerja yang meninggal merupakan warga Malangbong, Karo.
Mereka meninggal dengan sejumlah luka karena benturan dan patah tulang.
Kamis pagi, tim Inafis Polres Sumedang menggelar olah TKP di lokasi kejadian.
Menurut polisi, peristiwa terjadi saat sejumlah petugas akan menurunkan tower emergensi.
Karena pengerjaan sutet telah selesai.
Ketika pembangunan tower emergency sudah selesai.
Pada saat sekitar 20 meter.
Tower pancang yang digunakan untuk pengamanan para pekerja rubuh.
Sehingga para pekerja yang menggunakan baju pengaman terbawa jatuh.
Polisi sejauh ini masih melakukan penyelidikan dan mengumpulkan keterangan saksi-saksi.
Sementara keempat korban telah dibawa keluarga dan dimakamkan di Malangbong, Garut, Jawa Barat.
Yanur Aditya, Sumedang, Jawa Barat.